Selamat malam hadirin semua, apa kabar?
Dan juga selamat malam pemirsa di seluruh tanah air.
Malam ini Komisi Pemilihan Umum Jawa Tengah bekerja sama dengan Metro TV dan TV One.
Menggelar debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2000.
Debat terbuka kali ini mengusung tema pelayanan publik dan perekonomian.
Bersama saya, Aviani Malik. Dan saya Rio Widiardi. Inilah debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2017.
Ya, dan debat ini Afi merupakan debat Cagup dan Cawagup yang kedua.
Yang diselenggarakan KPU Jawa Tengah bekerja sama dengan TV One dan Metro TV.
Dan Pilgub Jawa Tengah ini punya slogan.
Becik tur nyenengke.
Kamu tahu nggak artinya?
Itu pilgub ini harus menyenangkan dan membahagiakan.
Seperti wajah-wajah di sini kita lihat semua sudah bahagia. Tepuk tangan untuk kita semua.
Tepuk tangan buat kita semua.
Harus menyenangkan dan membahagiakan.
Harus menyenangkan dan membahagiakan.
Dan di tengah kita juga turut hadir ada para panelis, ada 5 orang yang merumuskan pertanyaan.
Pada debat terbuka Pilgub Jawa Tengah malam ini.
Oke, dan para panelis yaitu pengajar Departemen Politik dan Pemerintahan Universitas Diponegoro Semarang,
Dr. Nur Hidayat Sardini, SOS, SOS, MSI.
Yang kedua, pengajar Universitas Wahid Hasyim Semarang, Profesor Dr. Mahmud Tarom HR, SHMH.
Berikutnya dosen pakar hukum tata negara Universitas Negeri Semarang, Dr. Rodia Tangungun, SPD, SH, MSI.
Berikutnya dosen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Katolik Soegijapranata Semarang,
Kita beri tepuk tangan. Selanjutnya, kami persilahkan kepada Ketua KPU Jawa Tengah, Bapak Joko Purnomo, untuk memberikan kata sambutan. Pak Joko, waktu dan tempat kami sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian. Yang terhormat Bapak PLT Gubernur Jawa Tengah yang diwakili Bapak Sekda, Bapak Ketua DPRD, seluruh anggota Forkopimda Provinsi Jawa Tengah.
Pimpinan Metro dan TV One, terima kasih telah hadir.
Pimpinan partai politik tingkat Provinsi Jawa Tengah yang hadir, bahkan ini tampak di depan kita.
Anggota DPR RI, banyak yang hadir pada kesempatan ini.
Semoga dengan kehadiran Bapak Ibu sekalian di debat kedua ini nanti lebih barokah dibandingkan debat-debat sebelumnya.
Yang saya hormati tim perumus, tim panelis yang kali ini bisa hadir, 4, alhamdulillah setelah hampir sebulan tidak ketemu, hari ini ketemu.
Karena kemarin di karantina, saya itu menjadi yang tersakiti dengan tim perumus karena tidak boleh ketemu.
Yang saya hormati Ketua Bawaslu Provinsi Jawa Tengah beserta seluruh jajarannya.
Yang kami hormati Bapak.
Bupati dan Wali Kota se-Solo Raya. Terima kasih kepada Bapak Bupati Sukoharjo yang telah memfasilitasi kami.
Yang kami hormati teman-teman KPU Kabupaten Kota yang hadir pada kesempatan ini.
Yang kami hormati keluarga pasangan calon, baik pasangan calon nomor 1 maupun pasangan calon.

Debat pertama kami lupa menyiapkan kursi untuk Bapak Ibu.
Yang kami hormati Bapak Ibu sekalian, tim pendukung, baik pasangan nomor 1 maupun nomor 2.
Bapak Ibu lah yang selama ini memeriahkan dan membuat setiap debat terbuka menjadi bermakna bagi seluruh masyarakat Jawa Tengah.
Oleh karena itu kami terima kasih dan kami apresiasi kehadiran Bapak Ibu sekalian yang sangat luar biasa.
Bapak sekalian kami hormati.
Pada kesempatan ini izinkan kami sampaikan beberapa hal.
Yang pertama, sebagaimana pada saat debat pertama, kami bersamaan dengan debat kedua ini juga menggelar nonton bareng di 9.167 titik.
Sekali lagi 9.167 titik.
Ini kami ulangi karena pada saat debat pertama di masing-masing titik itu berkumpul antara 500 sampai 2.500.
Sehingga diharapkan seluruh masyarakat Jawa Tengah bisa mengikuti debat dengan baik.
Yang kedua perlu kami sampaikan pada kesempatan ini bahwa debat kali ini temanya yang kita angkat adalah perekonomian dan pelayanan publik.
Ini sebagai kelanjutan dari yang pertama.
Dan program pasangan calon.
Supaya seluruh masyarakat bisa menentukan pilihannya secara lebih cerdas.
Yang terakhir, Bapak sekalian, kami ucapkan terima kasih kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini.
Tidak lupa kepada teman-teman media, Bapak Ibu keamanan yang sudah seminggu di sini bersama kami siang malam untuk menyiapkan lokasi ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Baik, terima kasih Bapak Joko Purnomo.
Dan sekaranglah saatnya yang kita tunggu-tunggu.
Inilah dua kandidat yang akan mengadu gagasan dan konsep untuk membangun Jawa Tengah 5 tahun mendatang.
Kita sambut kandidat nomor urut 1, Ganjar Pranowo dan Taj Yasin.
Hadirin sekalian, kita sambut kandidat nomor urut 2, Sudirman Said dan Ida Fauziyah.
Baik hadirin sekalian.
Kita masih melanjutkan.
Hadirin sekalian, sebelum kita memulai acara debat kedua ini, kami mohon kesediaan Anda semua untuk berdiri menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Waktu Anda 2 menit untuk memaparkan program kerja dimulai saat Anda berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sugeng dalu karaharjan dumateng panjenengan sami.
Mbak, Mas ini kalau hari Kamis pakai bahasa Jawa itu gimana?
Silakan durasi Anda berjalan.
Ini nggak bisa.
Pak Dirman, Mbak Ida, Gus Yasin, izinkan Bapak Ibu sekalian saya menyampaikan.
4 tahun perjalanan pemerintahan di Jawa Tengah.
Nampak-nampaknya kita coba ukur dari berbagai sisi sudah dalam track yang benar.
Kira-kira ada fondasi yang kita pegang dengan nilai-nilai yang kita ugemi bersama.
Apa itu? Pemerintahan bersih yang mboten korupsi, mboten ngapusi.
Nilai ini ternyata makjleb, masuk terinternalisasi baik dalam penyelenggara pemerintah maupun masyarakat.
Dua-duanya saling bertukar, saling menguatkan.
Maka dalam catatan saya, efisiensi terjadi, produktivitas terjadi.
Dan inilah yang membuat pertumbuhan ekonomi yang semakin berkualitas.
Kualitasnya ada di mana?
Yang pertama secara efisien, maka diukur dengan ICOR makin menurun.
Pelayanan publik makin baik, integritas aparat mulai terjaga.
Dan itu dibuktikan dengan banyak hal yang diberikan penghargaan.
Ini kinerja pemerintahan yang meningkat dan itu respon dari pemerintah pusat yang lebih baik.
Outcome-nya, pendidikan yang meningkat, kesehatan yang lebih bagus.
Maka kalau kita bicara sisi kualitas, maka demokrasi dan partisipasi publik makin menunjukkan hasil.
Transparansi meningkat, pemerataan membaik.
Roadmapnya tren menuju baik, dan yang luar biasa adalah demokrasi transparansi akuntabel.
Itu menjadi sebuah nilai bersama di mana masyarakat demikian mudahnya ya komplain.
Ya memberikan masukan, dan kemudian kritik otokritik menjadi hal yang sangat biasa.
Mudah-mudahan ini jalan lempeng yang akan kita pakai untuk fondasi pemerintahan kedua.
Baik, terima kasih kandidat nomor urut 1.
Dan kami persilahkan kepada kandidat nomor urut 2 untuk memaparkan program kerja.
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketua KPU Jawa Tengah yang saya hormati.
Dan seluruh jajaran, Ibu Bapak.
Saudara sekalian, seluruh warga Jawa Tengah yang kami cintai.
Di era Gubernur Ganjar Pranowo ini, Jawa Tengah mengalami kemunduran.
Itu artinya gagal menurunkan sesuai dengan yang dijanjikan.
Juta rakyat Jawa Tengah masih belum memperoleh jaminan kesehatan.
Dari semua itu kita mesti bereskan.
Catatan kesehatan juga terlihat pada data BPS 2017.
Dari 10 masyarakat Jawa Tengah mengeluh kesakitan.
Dan dua di antaranya sakit betulan.
Itu artinya di bawah rata-rata nasional.
Ini semua menyebabkan kami berdua terpanggil.
Untuk hadir di sini menawarkan perbaikan.
Kami komit untuk mengentaskan 2,2 juta rakyat miskin.
Menciptakan 5 juta lapangan kerja dan membangun pemerintahan bersih.
Tidak semata-mata slogan, tapi dilakukan dengan sungguh-sungguh.
Untuk itu kita tidak mungkin kerja sendiri.
Kami mengajak seluruh elemen, pimpinan pesantren, pondok-pondok, kampus-kampus, UNES, UNS, Undip.
Universitas Jenderal Sudirman dan seluruh sekolah-sekolah swasta.
Untuk melakukan kerja bersama mencapai cita-cita membangun Jawa Tengah untuk Mukti Bareng.
Masih ada waktu, dirasa cukup atau mau dilanjutkan?
Dirasa cukup, baik.
Baik hadirin, semua kandidat sudah memaparkan program kerja sesuai tema kita pada malam hari ini.
Pelayanan Publik dan Perekonomian.
Harap disimak, di depan kedua kandidat sudah ada 4 amplop pertanyaan dari 5 panelis.
Yang akan Anda pilih dan harus Anda jawab.
Ya, silahkan ambil satu pertanyaan atau satu amplop di depan Bapak Ibu.
Kemudian menyerahkan kepada kami dan kami akan membacakan pertanyaan tersebut.
Kita mulai dari kandidat nomor urut 2 terlebih dahulu.
Silakan Bapak Ibu.
Silakan diambil dan langsung dibuka, Pak, bisa pertanyaannya diberikan kepada kami.
Jangan diintip dulu, Pak.
Jangan, biarkan kami yang akan menjawab. Terima kasih banyak.
Harap tenang hadirin.
Pertanyaannya, data solidaritas perempuan untuk kemanusiaan dan hak asasi manusia.
Di Jawa Tengah sampai Oktober 2017 menunjukkan kekerasan terhadap perempuan sebanyak 1.303 kasus.
Kekerasan seksual sebanyak 523 kasus, kekerasan fisik sebanyak 496 kasus.
Pertanyaannya, bagaimana kebijakan serta tindakan kuratif dan preventif?
Waktu Anda menjawab 2 menit dimulai saat Anda berbicara.

Dengan angka yang dipaparkan tadi menunjukkan bahwa
Jawa Tengah darurat kekerasan terhadap perempuan.
Saya kira juga angkanya menunjukkan bahwa kekerasan terhadap anak juga tinggi.
Yang diperlukan memang tidak hanya tindakan kuratif saja, tapi juga dibutuhkan tindakan preventif.
Mencegah perempuan untuk terhindar dari kekerasan yang dilakukan terhadap perempuan.
Kekerasan terhadap perempuan itu tidak hanya dilakukan dalam lingkup publik.
Tapi ternyata juga cukup tinggi kekerasan itu.
Dalam rumah tangga.
Yang diperlukan adalah memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Bahwa perempuan juga memiliki hak yang sama dengan laki-laki.
Perempuan memiliki hak juga untuk mendapatkan perlindungan.
Harus diberikan bahwa hidup layak, hidup damai itu juga hak perempuan.
Selanjutnya kalau terjadi kekerasan terhadap perempuan.
Maka diperlukan pendampingan.
Pendampingan tidak hanya pendampingan fisik, tapi juga pendampingan psikologi juga.

Shelter-shelter yang memberikan layanan kepada perlindungan terhadap perempuan.
Juga perlu dilibatkan.
Kekerasan ini, kekerasan terhadap perempuan ini.
Tidak hanya menjadi urusan pemerintah saja.
Pemerintah harus bekerja sama dengan seluruh kelompok masyarakat.
Sudah banyak kelompok-kelompok perempuan.
Ada Muslimat, ada Aisyiyah, ada Fatayat, ada Muslimat.
Dan banyak lagi kelompok-kelompok perempuan yang lain.
Yang melakukan upaya perlindungan terhadap perempuan.
Saya kira terus harus dibangun.
Yang harus dibangun adalah.
Deteksi dini terhadap
Kemungkinan terjadinya kekerasan terhadap perempuan.
Perlindungan berbasis lingkup yang paling rendah.
Lingkup rumah tangga, lingkup RT.
Itu juga sangat diperlukan.
Karena apa? Yang paling mengetahui.
Yang bisa mendeteksi dini adalah masyarakat yang paling terdekat dengan situasi tersebut.

baik terima kasih
Terima kasih untuk jawaban kandidat nomor urut 2.
Ya, silakan Bapak Ibu duduk.
Sekarang kami persilakan untuk kandidat nomor urut 1.
Mengambil amplop yang berisi pertanyaan yang ada di depan Anda.
Bapak nanti biar diambil oleh Afi.
Dibuka dulu, Pak, silakan. Dibuka.
Terima kasih banyak. Baik.
Data Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Tengah tahun 2017 menunjukkan.
Sebanyak 20.000 pelajar SMP dan SMA terjangkit HIV/AIDS.
Pertanyaannya adalah, bagaimana strategi preventif dan kuratif terhadap masalah tersebut?
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
BNN bekerja sama dengan kita dan itu kita mulai dari sangat dini.
Bahkan kita support agar BNN punya fasilitas yang cukup.
Untuk melakukan segala tindakan.
Terkait dengan narkoba.
Namun demikian, tentu preventifnya tidak cukup BNN bekerja sendiri.
Kami bekerja sama dengan Majelis Ulama.
Kami bekerja sama dengan para guru-guru.
Kami bekerja sama dengan para tokoh.
Untuk melakukan pencegahan-pencegahan dan memasukkan dalam sistem pendidikan.
Kita titip pada Bapak Ibu guru, tolong jelaskan dengan baik.
Para aktivis sosial kita ajak betul.
Dan bagaimana proses penularan.
Proses edukasi ini yang kita dorong terus-menerus.
Dan satu lagi, kita gunakan media sosial dengan kekuatan yang sangat dahsyat.
Untuk tiap hari menyebarkan seluruh cara-cara bagaimana mencegah.
Bahkan ketika kemudian sudah terjadi.
Beberapa rumah sakit kita dorong agar mereka punya.
Punya fasilitas untuk melayani mereka dalam format yang tertutup.
Karena terlalu banyak mereka yang malu untuk menyampaikan.
Terlalu banyak mereka tidak tahu.
Inilah yang kita dorong terus-menerus dan kita titip pada keluarga.
Maka peran seperti media sosial, sosialisasi, dan sebagainya.
Inilah keluarga yang kita harapkan untuk bisa ngecek.
Agar kemudian mereka bisa mengerti apa yang mesti dilakukan.
Sehingga pencegahan lebih bisa dilakukan dan mereka tidak tertular.
Ini yang kita sampaikan.
Ada tambahan? Cukup?
Baik, terima kasih jawabannya.
Ya, hadirin sekalian, itu tadi baru segmen pertama.
Nah, pertanyaan dari panelis akan berlanjut di segmen berikutnya.
Tapi kali ini para kandidat yang lainnya akan menanggapinya.
Oke, pasti dijamin segmen berikut akan lebih seru. Itu dia. Tetaplah bersama kami.
Baik, diserahkan.
Baik, saya akan bacakan pertanyaan dari panelis untuk kandidat nomor urut 2.
Data-data Dinas Pertanian Provinsi Jawa Tengah tahun 2016 menunjukkan.
Terdapat alih fungsi lahan dari pertanian ke industri.
Hektar are per tahun.
Ruang terbuka hijau wilayah perkotaan seluas 49 hektare.
Lebih rendah dari tahun sebelumnya sebesar 77 hektare.
Pertanyaannya, bagaimana strategi dan rencana tindak aksi yang akan dilakukan?
Silakan dijawab, waktu Anda 2 menit.
RT RW harus kita jadikan pegangan ya.
Karena alih lahan itu terjadi karena pelanggaran-pelanggaran terhadap RTW. Harap tenang, Bapak Ibu.
Jadi itu mesti tinjau kembali.
Data dari yang kita dapatkan bertahun-tahun RT RW tidak ditinjau.
Jadi itu pertama kali harus dilakukan.
Kemudian yang kedua, sebetulnya lahan kritis itu bisa menjadi simpanan kita.
Kalau kita bisa lakukan perbaikan-perbaikan, lakukan rehabilitasi.
Yang paling penting adalah bagaimana caranya antara pemerintah provinsi, kabupaten, kota itu bersinergi untuk menata ruang keseluruhan.
Karena kita tidak bisa membiarkan terus-menerus konversi lahan yang berlebihan.
Karena kita mesti menjaga juga ketahanan pangan.
Semakin banyaknya lahan pertanian yang dikonversi menjadi lahan industri, kemudian perumahan, komersial.
Itu artinya ancaman terhadap kedaulatan pangan.
Mengapa demikian? Karena dari sawahlah kita memproduksi pangan.
Nah, yang bahaya adalah kalau konversi lahan itu terjadi sewenang-wenang, terjadi dengan serampangan.
Itu tidak saja mengancam suplai makanan, tapi juga mengancam keseimbangan lingkungan.
Dan kami berdua akan komit melihat kembali RT RW, membicarakannya keseluruhan dengan para bupati dan wali kota.
Termasuk dengan pengusaha, karena pengusahalah pemutar ekonomi kita.
Jadi kita bisa ajak bicara.
Tapi kuncinya adalah bagaimana gubernur itu bisa.
Menjadi semacam dirijen, semacam konduktor dari seluruh orkestra kehidupan perekonomian.
Kita bicara dengan bupati, dengan wali kota, dengan pengusaha, dengan para developer.
Supaya lahan itu dikelola dengan sebaik-baiknya, lahan itu dikelola dengan maksimal.
Dan tadi, menjaga keseimbangan, menjamin ketersediaan pangan untuk masa depan.
Masih ada 13 detik, mau ditambah?
Rasa cukup atau mau ditambahkan? Baik.
Kalau gitu silahkan kandidat nomor urut 1 untuk menanggapi.
Waktu Anda 1 menit dimulai saat Anda berbicara.
Mohon maaf, saya menanggapi pernyataan atau menanggapi Ya.
Menanggapi pernyataan dari kandidat lain.
Baik, ada satu yang ingin saya tanyakan.
Ketika kemudian haknya atau tanah itu milik rakyat dan mereka ingin menjual sendiri, padahal itu lahan subur.
Kira-kira cara ngeremnya gimana? Itu aja.
Silakan ditanggapi tanpa perlu menjawab. Dirasa cukup? Langsung ditanggapi?
Jadi Perda RT.
RW kita kan baru dibahas di DPRD-nya. Jadi kita tunggu hasil kajiannya. Monggo. Ya, saya menjawab.
Mohon maaf, waktu Anda menanggapi 30 tanpa ada tanggapan lain. Masih ada waktu, Anda mau meneruskan tanggapan Anda?
Oh, ini saya tanya ke mereka atau Anda
Baik, baik, baik, baik.
Rumus utamanya adalah Undang-Undang Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan.
Kontrol itu saja yang mesti dipegang dengan sesuai.
Tata ruang yang ada.
Ya. Dirasa cukup jawabannya?
Sekarang kita beralih ke kandidat nomor urut 1 untuk mengambil amplop di depan.
Ya, saya akan membacakan pertanyaannya.
Data BPS tahun 2017 menunjukkan angka pengangguran terbuka di Jawa Tengah sebesar 4,75%.
Namun ironisnya di pasar kerja para tenaga terampil yang tersedia belum juga mampu memenuhi serapan tenaga kerja yang diperlukan.
Pertanyaannya, bagaimana strategi untuk mengatasi permasalahan tersebut?
Silakan untuk dijawab.
Waktu Anda 2.
Menit dimulai saat Anda mulai berbicara.
Kalau kita bicara strategi, maka hari ini kita bicara pemerataan.
Kita bicara inklusi, dan kita bicara pembangunan berkelanjutan yang berkualitas.
Kalau kemudian kita ingin menciptakan lapangan kerja itu, ada banyak tingkatan yang bisa kita berikan.
Satu, mengundang investor.
Maka alhamdulillah koran kemarin baru meluncing bahwa PMD.
Tertinggi ada di Jawa Tengah.
Ini penanaman modal tertinggi dengan menggenjot investasi sehingga kita harapkan nanti itu membuka banyak lapangan kerja.
Yang kedua, UMKM.
Kita konsentrasi pada UMK-nya.
Mikro dan kecil.
Maka ini yang coba kita dorong agar mereka bisa hidup mandiri.
Teorinya Martha Zen itu mengatakan.
Kalau dia tidak bisa bekerja, kalau dia miskin, maka karena ada lack of capability.
Maka ini yang mesti diberdayakan untuk mereka bisa hidup.
Usaha kecil dan mikro inilah yang bisa kita dorong.
Kita sudah hitung.
Ternyata dari usaha mikro kecil itu, satu usaha mikro kecil itu minimal akan menumbuhkan dua tenaga kerja.
Maka itu kenapa kita memberikan satu.
Bagaimana mereka secara pengetahuan dan keterampilan mesti kita latih.
Dua, mesti ada akses permodalan. Kenapa kita membuat suku bunga terendah di Indonesia yang hari ini dimiliki oleh Jawa Tengah melalui Bank Jateng.
Dan yang ketiga, dengan pendampingan.
Ada beberapa perguruan tinggi yang sudah mendampingi mereka.
Maka inilah yang coba kita dorong untuk membuka lapangan kerja yang jauh lebih banyak.
Tentu di samping investasi-investasi dari swasta, dari pengusaha yang mesti kita buka dengan cara apa?
Dengan cara memudahkan izin.
Maka layanan publik harus semakin berkualitas dengan membuka online, menggampangkan layanan dengan mudah, murah, cepat.
Baik, silakan kandidat nomor urut 2 untuk menanggapi jawaban tersebut. Waktu Anda 1 menit.
Dimulai saat Anda berbicara.
Karena itu, kita punya program menciptakan 5 juta lapangan kerja.
Dan orang mengatakan, loh kok banyak betul.
Banyak, karena sebagian yang sudah bekerja pun sebetulnya adalah setengah menganggur.
Ada yang bekerja 10 jam seminggu, ada yang 20 jam seminggu.
Itu sebetulnya bukan bekerja, itu sesuatu yang karena kepepet.
Karena itu paling baik adalah kalau kita sebanyak mungkin.
Dan yang paling cepat adalah menumbuhkan usaha kecil dan menengah.
Karena memang serapan tenaga kerjanya lebih cepat.
Apa yang kita lakukan?
Nomor satu, memperbaiki budget untuk anggaran untuk sektor ketenagakerjaan.
Dengan cara melatih, kemudian kerjasama dengan kampus-kampus, UNS, Undip.
Universitas Jenderal Sudirman, swasta, dan sebagainya.
Kemudian yang terakhir adalah bagaimana caranya menyediakan dukungan dari ujung ke ujung.
Dari mulai modal, institusi, pemasaran, keterampilan, sampai pada perlindungan mereka sebagai pengusaha.
Inilah pentingnya negara turun tangan untuk mengatasi pengangguran.
Baik, kita beri.
Kita berikan dulu aplaus pada kedua kandidat.
Di segmen berikutnya kami akan jeda pemirsa.
di segmen berikut ya kami akan hadirkan berbagai persoalan ya
Berbagai persoalan yang terjadi di tengah masyarakat Jawa Tengah.
Lalu apa komitmen dari para kandidat?
Tetaplah bersama kami di debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2018.